Penyidik Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan akhirnya
Menetapkan Rizky Billar menjadi tersangka dalam kasus kekerasan dalam rumah tangga yang dilaporkan.
Oleh sang istri, Lesti Kejora. Penetapan tersangka dilakukan setelah adanya dua alat bukti yang cukup.
Berupa hasil visum dan keterangan saksi korban. Rizky Billar dijerat dengan pasal 44 ayat 1 Undang-Undang 20.
Tahun 2004 tentang kekerasan dalam rumah tangga dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara. Sesuai.
Dengan ketentuan dalam peraturan perbuatan pidana dalam KDRT diatur dalam Undang-Undang Nomor 23 Tahun.

Terhadap pasal 44 ayat 1, yaitu melakukan kekerasan fisik terhadap korban yang didukung oleh alat bukti yang
Lain pendukung termasuk visum, sehingga ancaman pidananya adalah 5 tahun penjara. Meski sudah
Ditetapkan sebagai tersangka, pihak kepolisian hingga kini belum menyatakan status penahanan.
Terhadap tersangka. Sementara usai ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus kekerasan dalam
Keluarga dari Rizky Billar terlihat mendatangi Polres Metro Jakarta Selatan Rabu malam. Didampingi salah
Satu tim kuasa hukumnya, saudara laki-laki dari Rizky Billar, Benny Sikumbang, mendatangi kantor
Polres Metro Jakarta Selatan. Saat dimintai keterangan oleh awak media, Benny tidak memberikan
Pernyataan apa pun. Sebelumnya, Polres Jakarta Selatan mengamankan bukti rekaman CCTV dugaan kekerasan.
Dalam rumah tangga Rizky Billar terhadap sang istri Lesti Kejora.
Rizky Billar diduga melempar bola biliar kepada Lesti Kejora di rumahnya di Jalan Gaharu 3 Cilandak,
Jakarta Selatan. Tersangka yang menggunakan kaos berwarna biru seketika mengambil bola biliar dan
Hendak melemparkan ke arah Lesti, namun terpeleset dan terjatuh. Rekan keduanya yang berada tak jauh.
Dari lokasi mencoba untuk melerai. Rizky Billar dilaporkan oleh Lestiani atau akrab dikenal dengan
Lesti Kejora pada Rabu 28 September lalu. Billar dilaporkan ke Polres Metro Jakarta Selatan.
Terkait kekerasan dalam rumah tangga yang dialami oleh Lesti. Dari hasil visum diketahui Lesti mengalami
Sejumlah luka di bagian tubuh, salah satunya pada bagian leher yang menyebabkan terjadinya.
Gangguan fungsi leher, sehingga penyanyi dangdut jebolan ajang pencarian bakat di
Televisi itu harus menggunakan penyangga leher atau gips. Tim Liputan CNN Indonesia.